Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Menyampaikan pidato politik di Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Dalam pidatonya, Megawati menyebut arah politik PDIP di pemerintahan Prabowo Gibran nanti.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengoreksi penggunaan istilah oposisi dan koalisi selama ini.
Agar tidak salah kaprah dalam sistem ketatanegaraan Indonesia. Hadirin sekalian, kita beri tepuk tangan yang paling meriah untuk Ketua Umum
Mega juga menjawab soal sikap politik PDIP di pemerintahan Prabowo nanti.
Bukan koalisi atau oposisi, tapi kerjasama atau tidak kerjasama.
Jadi sebetulnya kita ini tidak ada koalisi lalu oposisi.
Jadi memang agak susah sebetulnya karena kalau tidak ikut lalu apa ya?
Jadi saya bilang pada mereka bertiga kerjasama.
Karena memang begitulah, tidak bisa koalisi karena kita sistemnya nanti parlementer.
Lalu kalau ada yang bertanya pada saya.
Artinya ya tidak ada bersama-sama.